Saat berkampanye di Pasar Pramuka, Jakarta Timur, calon wakil gubernur Sandiaga Uno sempat dimintai untuk membelai perut seorang wanita hamil.
Sementara di tempat lain, Anies Baswedan berjanji akan memberikan cuti bagi laki-laki untuk mendampingi istri saat proses persalinan hingga 1 bulan.
Senin siang, calon wakil gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mendapat sambutan dari para pedagang di Pasar Obat Pramuka, Jakarta Timur.
Seorang ibu hamil bahkan langsung meminta Sandi untuk memegang perutnya.
Para pedagang mengeluhkan adanya kemungkinan izin operasi menjual obat tidak akan diperpanjang.
Sandi pun berjanji jika ia terpilih sebagai pemimpin Jakarta, dirinya dan Anies Baswedan akan mempermudah pengurusan izin operasi apotek rakyat.
Jika Sandi berkampanye ke Pasar Pramuka, pasangannya Anies Baswedan berbicara di acara dialog publik Perempuan Memilih.
Di sini Anies sempat melontarkan 20.
Salah satunya memberikan cuti bagi laki-laki untuk menemani proses persalinan istri dan mengasuh bayinya.
Tak tanggung-tanggung, Anies akan memberikan cuti bagi laki-laki selama 1 minggu sebelum proses persalinan dan 3 minggu setelah istri melahirkan.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.